Itu, ini ada kabar yang lebih menggembirakan ya terkait pelestarian satwa langka.
Masih juga mengenai harimau, kali ini harimau Sumatera.
Di mana ada tiga ekor anak harimau yang lahir di kebun binatang.
Tapi kali ini kebun binatang di luar negeri, persisnya di San Diego, Amerika Serikat.
Dan untuk pertama kalinya itu dipertunjukkan di depan publik.
Nasib harimau perantauan di San Diego ini berbanding terbalik begitu ya Desi ya.
Dengan yang ada di tanah air yang baru saja kita saksikan tadi.
Di alam liar mereka terus menjadi korban perburuan.
Sementara di kebun binatang seperti yang Anda juga simak tadi.
Kondisi satwa langka ini tidak kalah memprihatinkan.
Tiga bersaudara, Nelson, Kathy, dan Debbie untuk pertama kalinya tampil di depan publik San Diego, Amerika Serikat.
Pada 27 April waktu setempat.
Inilah tiga bayi harimau Sumatera yang lahir di kebun binatang San Diego pada 3 bulan yang lalu.
Hingga beberapa bulan ke depan, ketiga bayi harimau masih dalam penjagaan induknya, Joanne.
Perhatian atas kelahiran tiga satwa.
Indonesia ini semakin mengemuka karena sang induk Joanne baru pertama kali melahirkan.
Joanne is a wonderful mom. She's taken excellent care of this litter.
Kebun binatang San Diego kini menampung 8 ekor harimau Sumatera.
Kelahiran tiga anak harimau Sumatera di Amerika Serikat pada 28 Januari yang lalu.
Seolah menjadi harapan di tengah peliknya upaya penyelamatan satwa langka ini.
Di tanah air sendiri, habitat sang Raja Rimba terus terdesak.

dan juga hutan produksi
Aksi perburuan turut mengikis populasi harimau liar di alam.
Pertengahan Maret 2016, seorang agen penjual kulit harimau Sumatera.
Dibekuk oleh polisi di Aceh.
Kulit harimau dan satu bungkus tulang harimau tersebut.
Hendak dijual seharga 100 juta rupiah.
jerat undang undang nomor lima tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tentang konservasi sumber daya alam hayati dan ekosistem.
Dengan ancaman 5 tahun penjara.
Serta denda.
Juta rupiah nampak.
Yang belum efektif.
Jadi harimau Sumatera ini kan sudah masuk kategori satwa terancam punah.
Sehingga kalau tidak segera dilakukan upaya untuk konservasi.
Ya, salah satunya termasuk dengan penegakan hukum terhadap orang-orang.
Atau pihak-pihak yang melakukan perdagangan ataupun pembunuhan terhadap satwa liar yang dilindungi ini.
Nasib harimau di penangkaran atau kebun binatang.
Juga setali tiga uang.
Harimau Sumatera koleksi Kebun Binatang Surabaya.
Diduga akibat gagal jantung.
Kondisi harimau di penangkaran memang tidak selalu prima.
Apalagi kebanyakan adalah hasil kawin sedara.
Menurut saya seharusnya ya.
Buat petugas-petugas di sini harusnya.
Lebih dirawat lagi.

Dirawat terus di.

Terus.
Istilahnya itu dipelihara baik-baik.
Supaya nggak ada yang mati lagi hewan-hewan.
Dengan kematian Rama, koleksi harimau kebun binatang Surabaya.
Tinggal 9 ekor saja.
Ada 3 jantan dan 6 betina.
Delapan di antaranya masih sedara atau bersaudara.
Untuk mengantisipasi perkawinan saudara,
Pengelola kebun binatang tengah mengupayakan pertukaran satwa.
Dengan Medan Zoo dan Kebun Binatang Bukit Tinggi.
Alan Maulana, CNN Indonesia.